Video ulah seorang pengendara mobil menerobos pemeriksaan polisi yang sedang melakukan penyekatan mudik Lebaran 2021 viral di media sosial.
Dalam video berdurasi 29 detik ini, tampak sebuah mobil berwarna kuning di stop polisi untuk diperiksa. Ini ada ya di coklat ini loh.
Awalnya pengendara mobil mengikuti arahan polisi agar menepi.
Namun, ketika akan diperiksa, pengendara mobil justru tancap gas dan menabrak anggota polisi.
Menurut Kapolres Klaten AKBP Edi Suranta Sitepu, peristiwa ini terjadi pada hari Sabtu 8 Mei lalu di pos pengamanan Prambanan, Klaten, Jawa Tengah.
Berikutnya, pelaku ditangkap dan diperiksa di Mapolres Klaten.
Sementara polisi yang ditabrak mengalami luka ringan.
Insiden kemarin ya, tentunya kejadian itu pukul sekitar
16.20 sudah kita lakukan pengejaran dan sekarang mobil sudah kita amankan.
Sedang dilakukan pemeriksaan.
Seperti dengan video yang viral kemarin.
Sementara itu, keterangan lebih lanjut besok akan saya sampaikan setelah selesai pemeriksaan.
Kejadian serupa juga dialami Kabag Operasional Polres Metro Bekasi AKBP Yuli Haryudo pada Senin dini hari.
Ia nyaris ditabrak pemudik sepeda motor yang menolak dibubarkan polisi di Jalan Kedung Waringin,
Karena mereka melawan arus demi menghindari penyekatan di perbatasan Karawang Bekasi.
Beruntung Yuli dapat menghindar.
Terjangan sepeda motor yang melaju kencang.
Meski sempat mendapatkan perlawanan, polisi menghalau para pemudik yang melawan arus.
Kalau ini kan nggak adil, Pak.
Gak adil lah, masa orang kaya bisa boleh mudik, orang miskin nggak boleh mudik.
Pemerintah itu gimana, Pak?
Pemerintah kan yang ngomongin kita.
Adanya pemerintah, adanya masyarakat sebenarnya.
Tadi nunggu berapa lama?
Kamu sebentar saya angkut dulu, saya salah apa, Mas?
Macet mah bentar sih. Ah.
Pas di sini ada penyekatan. Oh.
Dari mana mau ke mana?

Kita ya mau ke Tegal. Oh, biasanya.
Meski sempat melawan, para pemudik akhirnya mau putar arah.
Di antara ribuan pemudik yang terjebak kepadatan, terselip pemandangan sejumlah balita yang dibawa orang tuanya.
Tim Liputan CNN Indonesia.